Tentang fitnah yang ditujukan terhadap.
Lakukan sebelumnya. Jadi begitu, Pak. Semuanya serahkan.
Kepada kami. Urusan pembayaran dan sebagainya, biarkan.
Kami yang mengaturnya, Pak. Sekarang sudah tidak ada urusan lagi dengan Bang Joni, Pak.
Iya. Pak, Riko punya jam baru. Bagus kan? Coba coba Ibu lihat coba. Tuh, lucu, Bu. Iya nih, keren nih. Jam tangan dari mana itu? Ya belilah, Pak. Coba saya lihat. Maaf, Pak. Kalau masalah ini saya keberatan. Nggak bisa, Pak. Coba saya lihat dulu. Ayo. Jurik siap. Makanya jangan suka.
Barang curian, geblek. Ya udah kalau gitu kita cabut aja, Bang. Terus gimana dong? Kita cari si Burhan. Kita habisin sekalian. Emang bisa, Bang? Kemarin aja kita keok. Ah, kemarin tuh gelap.
Maafkan hambamu ini.
Lagi mengunjungi rumahmu. Aku ingin sujud di rumah.
Aku ingin memohon padamu, selesai masalahku dengan adil, seadil-adilnya, karena engkau adalah.
Yang Maha Adil ya Allah. Bu, Bapak yang ngasih uang Indah tadi pagi meluk ini. Sayang.
Lama sekali. Kamu ketemu di mana, Nak? Di jalanan, Bu. Tapi lupa ya di mana ya, Bu. Itu bapak, sayang. Indah nggak
Bapak masih hidup. Kita cari ya, sayang ya. Bang, bang, bang. Itu kan si Burhan. Benar juga.
Usah jauh-jauh dari dia. Ternyata dia ada di sini. Kita habisin dia sekarang. Pak, Pak, Pak, bangun, Pak. Pak. Bapak kenapa, Pak? Bu, ternyata bukan.
Terima kasih ya Allah.
Terima kasih ya Allah.
Kau sudah pertemukan kami kembali, ya Allah.